Sakit. Ternyata sakit. Udah. Bangun-bangun. Udah jam segini nih. Pasti udah rame di depan. Ya ampun.
ada orang di depan tolong buka
Kayak ada suara gedor-gedor ya.
Kasian Andin ya.
Dia pasti bingung sekali.
Pasti berat untuk Andin.
Untuk memutuskan semuanya.
Karena papa tahu.
Andin itu sangat mencintai Alma.
Terus Bu Rosa gimana?
Kalau dia sampai tahu.
Bahwa Andin pembunuhnya Roy.
Apa masih bisa terima?
Pasti berat sekali.
Satu-satunya cara agar.
Al dan Andin kembali seperti semula.
Andin tidak bunuh Roy.
Tidak membunuh Roy.
Maksudnya gimana, Pak?
Kita cari bukti, Ma.
Kalau Andin bukan pelaku sebenarnya.
Tapi ada orang yang memang sembunyi selama ini.
Di balik penderitaannya Andin.
Sebaiknya aku cari Rafael.
Sejauh apa penyelidikan dia?
Terhadap kasus Andin ini.
Apakah suatu hari nanti.
Semua rahasia ini terbongkar.
Dan Elsa lah yang sudah membunuh Roy.
Kalau semua itu terjadi, ya Allah.
Din, apa saya masih
Baru lo ambil langkah selanjutnya.
Lo tidur aja bisa secantik ini.
Jangan pernah bilang gak ada rasa.
Tapi di hati lo ternyata ada rasa.
Sini tuh bocor banyak banget.
Ih, apaan sih enggak?
Lu tuh bangun-bangun.
Bukannya selamat pagi.
Memberikan senyuman yang manis gitu.
Malah memukul orang gimana sih?
Ya karena kamu tuh ngelanggar perjanjian, tau gak?
Kan aku udah bilang sama kamu.
Ini malah nempel-nempel.
Atau kamu sengaja ya?
Kamu ini sengaja ngambil kesempatan dalam kesempitan, ya kan?
Ini gue jadi bingung ya.
Siapa yang salah?
Siapa yang dipukul?
Lo bikin perjanjian kan, kita jaga jarak nih.
Lo di mana posisinya?
Kan gue di sini dari semalam memang.
Yang pindah ke sini siapa?
Yang pengen nempel-nempel siapa?
Berarti lu tuh yang pengen tidur di bahu gua.
Ya enggak lah.
Ya, ya.
Maaf kalau gitu.
Tuh gue juga gak marah kok.
Nih, lo mau setiap hari tidur di sini nih.
Ikhlas bahu gua.
Ih, kamu tuh apaan sih?
Lo tau gak pas lu cubit tadi nih.
Pasti udah rame di depan.
yaudah coba kita ketok lagi ya
Minta tolong lagi deh, yuk.
Halo, ada orang nggak?
Tolong bukain pintunya dong.
Siapa pun di depan tolong dibuka, kita udah kekunci dari semalam.
Ada orang di depan, tolong buka.
kayak ada suara gedor gedor ya
kayak ada suara gedor gedor ya

Dari arah.
udah ada rakudang
udah ada rakudang
tolong bukain pintunya dong
Angga, temannya Aldebaran. Tolong dibuka.
tolong bukain pintunya
aku kekunci dari kemaren

Mau teh atau kopi?
Anda dosen kan?
Seharusnya Anda paham.
Adalah sebuah profesi yang terhormat.
Dan seharusnya Anda pun paham.
Tidak dekat-dekat dengan istri orang.
Anda yang suruh Andin.
Kirim foto itu ke saya.
Karena Anda ingin menunjukkan kedekatan.
Anda dengan istri saya di masa lalu.
Ini lelucon buat Anda.
Tapi Pak Aldebaran.
Sepertinya Anda salah alamat.
Kalau cemburu sama saya.
Kenapa Andin mengirim foto itu ke Anda?
Kalau pertemuan Anda.